Minum. Ma, buka. Kamila, apa yang mau kamu minum?
Ma, buka pintunya, Ma. Minum, saya bilang minum, Mila. Ayo cepat. Buka pintunya, Ma.

Selamat karena kamu tidak punya anak tanpa ayah. Keluarga saya selamat karena pencemaran nama.
Baik. Dan Fadil juga selamat karena dia bisa melanjutkan cita-citanya.
Tanpa harus memikirkan bayi haram dari
Kamu itu. Mungkin kamu berpikir saya ini orang yang paling jahat.
Mila. Tapi coba, Mila. Coba kamu berpikir dari sisi yang lain, Mila. Kamu itu
Masih muda. Jalan kamu masih panjang, Mila. Masih banyak di luar.
Sana yang belum kamu raih. Kalau kamu tidak punya anak, Mila.
Kamu bisa melanjutkan hidup kamu seperti dulu. Kamu
Bisa melakukan aktivitas kamu sehari-hari dan kamu.
Bisa meraih cita-cita yang kamu inginkan, Mila. Halo Pak Bambang.
Bambang ada di mana sekarang? Anu, Mas Fadil. Udah, Bapak nggak usah pura-pura nggak
Tahu. Bapak lagi sama Mama, kan? Kalian bawa Kamila juga, kan? Saya.
Sekarang Pak Bambang bilang saya, kalian bawa Kamila ke mana? Kalau kamu peduli dan sayang sama Fadil, tolong jangan biarkan.
Fadil menjadi anak yang menentang orang tuanya.
Atau bahkan Fadil akan diusir dari rumah.
Tidak dianggap anak lagi oleh orang tuanya.
Karena dia menikah dengan perempuan seperti kamu, Mila.
Kalau kamu memang setuju dengan solusi yang
Saya berikan. Kamu nggak usah khawatir dan takut bagaimana cara.
Menggugurkan kandungan kamu, Mita. Karena saya
Sudah menyiapkan ini. Itu apa, Tante? Ini jamu untuk menggugur.
Kandungan, Mil. Kamu nggak usah takut.
Kamu minum, sakitnya cuma sebentar dan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mereka nggak bisa dikejar. Oh, Tin, Tin, Tin. Gue pinjem.
kalau kamu gak minum saya akan paksa kamu minum
Mama nggak mau peduli lagi. Kamu mau menikah.
Mama nggak mau kerja lagi.
Ayo minum.
Cepat. Mila, Mila. Apa yang kamu
Ma, jangan diminum. Ma, buka. Kamila, apa yang mau kamu minum, Kamila? Ma, buka pintunya, Ma. Minum, saya bilang minum, Mila. Ayo cepat. Buka pintunya, Ma. Kamila. Cepat minum, Mila. Minum. Ya Allah, Fadil. Apa-apaan kamu, Nak? Mila. Mila. Mila. Apa yang kamu minum ini, Mila? Hah? Ma, Mama, apa yang Mama
Kasih Kamila, Ma. Itu bukan apa-apa, Nak. Minuman biasa.
Enggak, Fadil, Mama nggak mau.
Itu jamu buat menggugurkan kandungan kan, Ma?
Mama yang Fadil kenal bukan mama kayak gini, Ma.
Mama tahu kan, yang ada dalam kandungan Kamila ini janin, Ma.
Kalau sampai kenapa-kenapa sama Kamila gimana, Ma?
Mama kok tega sih?
Fadil, ini semua Mama lakukan untuk kebaikan kamu, Nak.
kamu gak sakit kak
Ibu.

Anda.
Pemeriksaan. Baik, Dok. USG-nya juga ya, saya mau.
Periksa janinnya. Baik, dok. Sabar ya, Bu, ya.
Sebentar, Dok. Tahan sebentar lagi lah ya. Mama memberikan jamu penggugur kandungan pada Kamila.
Fadil juga nggak ngerti, Pa.
Kenapa Papa bisa sampai senekat itu?
Terus keadaan Kamila sekarang gimana?
Dokter masih meriksa Kamila di dalam.
Dan kamu tetap jaga Kamila ya.
Ya Allah, kenapa semua ini bisa sampai terjadi?
Dok, gimana keadaan Kamila, dok?
Selamat ya dok, bayinya bisa kami selamatkan.
Kamila, kamu bener-bener beruntung ya.
Bayi kamu selamat.
Anak itu pasti anak yang kuat.
Dok, Ibu, kita lihat janinnya melalui USG ya, Bu ya.
Nah, coba Ibu lihat.
Ini kepalanya, ini kakinya, janinnya udah terbentuk, Bu.
Dan yang lebih penting lagi, Ibu bisa mendengar detak jantungnya.
Ada anugerah yang luar biasa yang dari Tuhan diberikan untuk Ibu.
Coba Ibu perhatiin, Bu.
Bu, Ibu perhatikan.
Dok, bisa tinggalin kami berdua?
Kenapa kamu nggak mau lihat, Mila?
Karena aku benci sama dia.
Ya ampun, Mila, apa sih yang ada di pikiran kamu?
Kenapa kamu sejahat itu sama anak kamu sendiri?
Memang benar, Mila.
Mama yang nyuruh kamu minum jamu itu.
Tapi kan keputusannya di tangan kamu.
dan kamu udah melakukannya
Kamu udah melakukannya.
Kamu udah berusaha membunuh anak kamu sendiri, Bi.

kamu harus ingat
Kamu bukan Tuhan.
Kamu nggak berhak mencabut nyawa anak itu.
Dia begitu kecil, lucu, dan gak bersalah, Mila.
Kamu janji sama diri kamu sendiri.
Kalau apa pun yang terjadi, kamu akan selalu menjaga anak kamu.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.